Iya, tunggu bentar.
Gue parkir di jalan gak enak.
Nak, kasihan sekali tanaman ini kena hajat kamu.
Rumah Bapak tidak jauh dari sini.
Seharusnya kamu numpang buang hajat di rumah bapak.
Iya, mau gimana lagi dong, Pak? Tadi saya kebelet.
Pak, Astagfirullahaladzim, Bapak. Pak.
Pak, Pak, Pak.
Dip, dip, dip, tolong dip.
Tuh, tuh, tuh.
Sudah.
Duluan ya.
Dim, diapain nih, Dim?
Lu kan punya balsem di tas lu.
Buruan, Bah, buruan, Bah.
Pak.
Pak.
Pak, Pak.
Terima kasih, Nak.
Bapak sudah biasa seperti ini.
Kalian ini mau pergi ke mana?
Kita mau ke Jogja, Pak.
Keluarga Bapak di mana?
Istri Bapak sudah meninggal.
Bapak punya anak buah.
Dua-duanya sudah menikah.
Mereka tidak tinggal di sini lagi.
Jadi Bapak tinggal di sini sendirian?
Kalau kalian mau istirahat di sini saja.
Asal kalian tidak keberatan.
Tidur di tempat tidur yang sederhana seperti ini.
Iya, terima kasih banyak, Pak.
Kebetulan kita juga mau istirahat.
Kita sedikit capek.
pak sekarang aku ngerti perasaannya
waktunya todas ok

bye orang terbaik pak
neng bagian nama kamu
oke semoga baik
terima kasihn mas
udah ada apa apa kok mas
Apa nggak sebaiknya?
Sebaiknya kamu tuh jenguk bapak.
Bapak pasti kesepian.
Udahlah, Mas.
Nggak usah sebut-sebut nama bapak depan aku.
Aku kan cuma kasih saran.
Daripada kamu setiap hari kayak gini.
Apa salahnya kalau kamu tuh ungkapin kesalahan kamu sama bapak?
Tidak ada yang perlu dibicarakan lagi dengan orang tua yang tidak punya perasaan seperti dia.
Lu yakin kita mau nginep di sini?
Apa nggak ngerepotin Pak Damono?
Bilang aja lu gak mau tidur di tempat kayak begini, ya kan?
Ya, gue juga gak bisa tidur.
Lu gak boleh kayak begitu dong.
Lu tuh harus coba hidup lebih sederhana.
Jangan cuma pengen enaknya aja.
Siapa tahu kalau kita nginep di sini sama Pak Damono kita dapat pengalaman baru, mendapat hikmah baru.
Apa salahnya ya kan?
Gue tuh cuman kasihan sama Damono.
Keluarganya udah jauh dari dia.
Dia tuh kesepian, mungkin kalau ada kita dia akan terhibur, kita juga dapat pahala kan.
Lu tuh jadi kakak cuma mikirin perasaan orang lain doang ya.
Pernah gak lu mikirin perasaan gue?
Lu kok jadi sensitif gitu sih?
Siapa yang sensi?
Lu aja yang sok baik.
Lu tuh egois tau gak?
Bete gue di sini mau nyari angin.
Misi, Pak.
Saya mau beli.
Mie instannya 6 bungkus sama ya roti ini.
Oh, iya.
ini berapa pak
Mas warga baru di sini ya? Saya
Saya cuman sebentar aja kok mampir di sini.
Terus Pak Darmono ngajak saya nginep di rumahnya.
Terus keadaan Pak Darmono sekarang gimana, Mas?
Ya udah alhamdulillah sehat lah.
Ada apa, Pak?
Ini kembaliannya, saya lupa.
Oh iya, terima kasih.
Ada lagi yang mau dibeli?
Oh, enggak.
Terima kasih, Pak, ya.
Misi, Pak, Bu.
Bener, Pak, nggak ada apa-apa.
nggak ada apa apa bu percaya sama bapak
Mau beli ini nggak, Mas?
Wah, ini barangnya sudah tua, Pak.
Tapi masih bagus, Mas.
Nggak ada cacatnya.
Ya udah 3.500 bagaimana?
Jangan, Mas. 5.000 aja ya. Saya lagi perlu uang.
Ini apa, Pak?
Hari ini kita dapat makanan untuk berbuka.
Ya Allah, Bapak jadi ngerepotin.
Yang namanya tamu itu harus dihormati.
Iya, Pak, tapi kalau jadinya ngerepotin Bapak kan sayanya nggak enak, Pak.
Insya Allah tidak ngerepotin.
Terima kasih banyak nih, Pak ya. Jadi nggak enak saya.
Loh, kok udah ada makanan, Kak?
Ini punya bapak.
Tadi gue beli di warung.
Oh, yaudah buat sahur aja. Ah, mana sih? Lama.

Bantuin ibu.
kamu bicara sama siapa
hah gawo enggak
hah gawo enggak